Kita ke informasi lain, meski menuai pro dan kontra perluasan peraturan ganjil genap yang telah diuji coba sekitar 10 hari.
Diklaim Pemprov DKI Jakarta telah menuai hasil positif.
Seperti peningkatan kecepatan lalu lintas hingga peningkatan pengguna Transjakarta.
Selain pemberlakuan sistem ganjil genap, Pemprov DKI Jakarta juga akan menaikkan tarif parkir.
Sebagai upaya menekan polusi dan kemacetan ibu kota.
Dinas Perhubungan DKI Jakarta pada Rabu 21 Agustus mengadakan rapat koordinasi bersama berbagai pihak.
Untuk membahas evaluasi hasil rencana penerapan sistem ganjil genap tambahan di 16 ruas jalan di Jakarta.
Perluasan penerapan sistem ganjil genap tambahan di 16 ruas jalan di wilayah DKI Jakarta.
Telah diuji coba sejak 12 Agustus hingga 6 September 2019 mendatang.
Perluasan sistem ganjil genap sendiri akan diberlakukan efektif.
Mulai 9 September 2019 di 25 ruas jalan di Jakarta.
Setelah 10 hari diuji coba, Dishub DKI mengklaim bahwa terjadi peningkatan yang baik dari berbagai aspek.
Yang pertama dari aspek kecepatan lalu lintas, ada peningkatan yang cukup baik.
Jarak tempuhnya juga, waktu tempuhnya juga meningkat.
Indikator kita pada Transjakarta pada periode sebelum ada uji coba perluasan ganjil genap.
Itu ada peningkatan sekitar
Jadi dari sisi kualitas udara itu ada peningkatan juga.
Di Bundaran HI itu terjadi peningkatan sekitar 18% untuk perbaikan kualitas udara.
Meski diklaim menuai hasil positif, pro kontra perluasan ganjil genap terus bermunculan.
Salah satunya dari para pengemudi taksi online.
Mereka bahkan sempat melakukan demo sekaligus meminta keringanan.
Agar aturan ganjil genap tidak berlaku bagi armada taksi online. Para
Pengemudi menilai kebijakan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Yang bertujuan mengatasi polusi udara tersebut diskriminatif.
Kita minta driver online itu dibebaskan dari ganjil genap.
Karena kita juga angkutan umum.
Kalau taksi plat kuning dibebaskan, kenapa kami tidak?
Banyaknya pro kontra membuat Dinas Perhubungan DKI Jakarta masih berupaya mencari jalan tengah.
Usulan dari para pengemudi taksi online ini juga akan dikomunikasikan lebih lanjut ke
Kementerian Perhubungan dan juga Korlantas Polri.
Selain sistem ganjil genap untuk menekan polusi.
Pemprov juga berencana memperlakukan tarif parkir tinggi.
Hingga upaya memaksimalkan penggunaan angkutan umum terintegrasi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.